Suasana di Istana Negara Jakarta perlahan berubah saat Farel Prayoga mulai melantunkan.
Bait demi bait lagu Ojo Dibandingke pada perayaan ulang tahun ke-77 Republik Indonesia.
Suasana semakin pecah ketika lagu memasuki bagian refrain.
Tanpa malu-malu, para hadirin yang didominasi pejabat negara itu bergoyang bersama.
Ibu negara Iriana Joko Widodo juga beberapa kali tertangkap kamera asyik bergoyang menikmati lantunan musik.
Hanya ada Pak Jo.
Menuju akhir lagu, diawali oleh Indra Bekti, sejumlah tamu lalu ikut maju sambil berjoget.
Suasana yang sudah terlanjur hidup akhirnya.
Yang membuat bocah berumur 12 tahun ini meminta izin kepada presiden untuk kembali bernyanyi.
Sempat ingin menyanyikan lagu lain, Farel akhirnya kembali menyanyikan lagu Ojo Dibandingke kembali.
Pada penampilan kedua ini, sejumlah menteri akhirnya ikut maju.
Seperti Menteri Pertahanan Prabowo Subianto.
Tak mau kalah, Menteri Keuangan Sri Mulyani juga ikut maju yang disambut oleh aktor Reza Rahadian.
Aksi memukau Farel ini pun disaksikan oleh pencipta lagu Ojo Dibandingke Abah Lala.
Lewat unggahan TikTok pribadi miliknya @abahlalaril.
Dalam unggahannya tersebut, Abah Lala tampak menangis mendengar lagunya dikumandangkan di Istana Negara.
Dalam rangkaian acara upacara Hari Kemerdekaan Republik Indonesia ke-73.
Ia pun mengungkapkan perasaannya.
Rabbil alamin, puji syukur kepada Tuhan Yang Maha Esa. Lagu saya yang berjudul Ojo Dibanding-banding.
Dinyanyikan di Istana Negara di spesial Hari Kemerdekaan Republik Indonesia.
Disaksikan banyak warga Indonesia dan mungkin dari mana saja. Pokoknya saya.
Bangga.
Sementara itu, Farel Prayoga merupakan penyanyi cilik asal Banyuwangi.
Sosoknya viral di TikTok usai mengcover lagu campur sari Ojo Dibandingke.
Dalam video yang diunggah lewat akun Twitter Presiden Joko Widodo,
Farel Prayoga sempat berbincang sejenak dengan Presiden di sela-sela gladi resik di istana pada tanggal 16 Agustus.
Nyanyi boleh, tapi jangan lupa belajar, ya.
Jangan lupa juga sekolah terus sampai setinggi-tingginya.
Bocah kelas 6 SDN Kepundungan Banyuwangi ini pun mengaku bercita-cita ingin menjadi penyanyi terkenal.
Tim Liputan CNN Indonesia.